Anda kembali di Breaking News. BMKG menyalakan sirene potensi terjadinya gelombang tsunami pasca gempa kuat di sebelah barat daya Sumur, Banten.
BMKG pun merilis daftar daerah yang berpotensi terkena tsunami.
Seandainya gelombang besar benar-benar muncul.
Kita lihat daerah yang berpotensi terjadi tsunami berdasarkan pemodelan yang dilakukan oleh BMKG pada Jumat 2 Agustus 2022.
Yaitu sebagai berikut, di mana Pandeglang bagian selatan, Banten ini dengan status siaga.
Kemudian Pandeglang, Pulau Panaitan dengan status siaga juga.
Berikutnya Lampung Barat Pesisir, Selatan Lampung dengan status siaga.
Pandeglang bagian utara dengan status waspada.
Lalu Lebak, Banten dengan status waspada juga.
Tanggamus, Pulau Tabuan Lampung dengan status waspada.
Sukabumi, Ujung Genteng, Jawa Barat dengan status waspada.
Tanggamus bagian timur Lampung dengan status waspada.
Lampung Selatan, Kepulauan Krakatau, Lampung dengan status waspada.
Lampung Selatan, Kepulauan Legundi, Lampung dengan status waspada.
Lampung Barat, pesisir tengah Lampung dengan status waspada.
Lampung Barat Pesisir, Utara Lampung dengan status waspada.
Bengkulu Utara, Pulau Enggano Bengkulu dengan status waspada.

Bengkulu dengan status waspada.
Lampung Selatan, Kepulauan Sebuku, Lampung dengan status waspada.
Bengkulu Selatan status waspada.
Serang bagian barat dengan status waspada.
Seluma, Bengkulu dengan status waspada.
Konferensi pers di sana.
Skala 2 MMI.
Jadi ini bisa kita bayangkan bagaimana dampak dari guncangan gempa.
Dan hingga saat ini kami belum mendapatkan laporan dampak kerusakan yang ditimbulkan akibat gempa bumi tersebut.
Demikian, jadi yang perlu kami sampaikan. Lateralnya.
Jadi berada pada ketinggian, karena ini diperkirakan kan sampai 3 meter ya. Nah,
Namun kan ada potensi melompat, menguat.
Jadi ya pada ketinggian 10 meter lah itu insya Allah sudah aman.
Jadi Untuk peringatan dini sampai kapan, Bu?
Tadi sudah kami sampaikan, kami akan menunggu sampai pukul 21.

di kota yang dihimbau
Perkiraan.
Tsunami.
Yang terakhir. Demikian. Ibu, kalau selain himbauan untuk masyarakat dan di kesempatan misalnya di kota yang tinggi masyarakat seperti apa, Bu? Mungkin di bangunan lebih tinggi atau seperti apa, Bu? Yang untuk dihindari atau keluar rumah atau seperti apa?
Kami menghimbau kalau bangunan itu masih kokoh seperti kita, nggak apa-apa.
Tapi kalau karena gempa tadi ada retakan-retakan, bangunan rusak.
Dan mengkhawatirkan ada yang akan jatuh.
Ya, jangan ada di situ.
Cari tempat yang aman.
Jauh dari bangunan rusak.
Jadi tergantung kondisi masing-masing bangunan yang kita berada.
Namun sekali lagi tetap tenang.
Karena kepanikan itu justru akan mengakibatkan kecelakaan.